Sabtu pagi, petugas gabungan dari Penikam Polrestabes Makassar.
Brimopolda Sulsel, dan TNI yang melakukan patroli pengamanan PSBB di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Menangkap sejumlah pemuda.
Ketiga pemuda ini dibekuk karena hendak menggelar balap liar di Jalan Andi Mappaudang pada Sabtu pagi.
Petugas langsung mengamankan mereka beserta sepeda motornya.
Sementara itu di sekitar kawasan Kecamatan Mariso,
Petugas melintas juga turut membubarkan sejumlah remaja yang bermain sepak bola di jalan raya.
Empat remaja di antaranya berhasil ditangkap dan diangkut menuju ke posko-posko Sabara Polrestabes Makassar.
Kami melakukan untuk pembinaan, apalagi dengan berlakunya PSBB ini.
Maka kami berikan tindakan keras kepada pelaku-pelaku yang mana sementara tidak mau mematuhi daripada aturan pemerintah.
Sebagai hukuman bagi para pelanggar PSBB ini,
Petugas memberikan sanksi berupa cukur rambut.
Sedangkan sepeda motor yang disita akan ditilang selama 3 bulan.
Renat Sopantila, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.